Mencari penjahit yang tepat untuk memaksimalkan produknya. Sebab harapannya produk Keva Mauza bisa menjadi titik di mana bisnisnya semakin dikenal.
Ia sempat menggunakan perusahaan konveksi di Bandung untuk memproduksi pakaiannya.
Namun lewat bantuan ayahnya, ia mendapatkan bantuan seorang penjahit di Tangerang.
Karyawan baru ini kemudian mencarikan penjahit lain dan tukang pola.
Saat usahanya masih awal, karyawan itu pula yang mengawasi seluruh produksinya.
Pada akhirnya memutuskan untuk produksi hijab sendiri.
Itu di tahun berapa?
Memulainya dengan modal putaran itu sebanyak berapa?
Waktu itu kayaknya beli kain tuh kayak sekitar 10 juta ya baru mulai.
Terus konveksinya waktu itu numpang di konveksi gitu.
Jadi aku coba kan katanya gosipnya nih yang bahan-bahan murah dan jahit murah tuh.
Bandung. Aku coba nih blusukan ke Bandung.
Dapat bahan dan coba jahitlah di sana.
Banyaknya pesanan dari berbagai daerah mulai dari Sabang hingga Merauke.
Bahkan ke beberapa negara seperti Malaysia, Hong Kong, Singapura, Filipina, Australia hingga Nigeria.
Membuat Raisa memiliki kewajiban untuk membantu pelanggannya untuk berhijab.
Jadi meski sudah menggunakan bahan yang lebih baik,
Harga pakaian dan hijab Keva Mauza tidak dipatok begitu mahal.
Harga hijab beserta aksesorisnya dimulai dari harga Rp50.000 hingga Rp175.000.
Sedangkan untuk pakaian harganya berkisar antara Rp75.000 hingga Rp250.000.
Jadi tuh dengan usaha hijab ini sih aku juga pengen sekalian kayak berdakwah gitu.
Jadi biar banyak teman-teman yang terinspirasi yang belum berhijab bisa berhijab karena.
Oh, ternyata berhijab itu nggak susah, berhijab itu nggak mahal, kayak gitu sih.

Raisa merasa Kefab Mauza memiliki nilai.
Yakni desain pakaian yang selalu berganti setiap harinya. Temuin sih sejauh ini online shop atau brand yang bisa mengeluarkan desain sebanyak itu sih. Secepat itu. Sebenarnya bukan desain juga sih, cuman kadang-kadang nih aku ganti kayak desainnya sama tapi aku gunakan dengan baju.
Improvisasi lah ya. Ah ya, improvisasi. Desain-desain yang begitu variatif.
Setiap hari ada sekitar 500 paket yang berisi 2 hingga 5 pakaian yang dikirim.
Seluruh wilayah Indonesia. Sebab promosi melalui media sosial Keva Mauza juga terbilang cukup masif. Tapi kalau aku lihat ya di Instagram, ini memang segitu cepatnya upload, Punya barang baru, upload lagi, habis punya. Habis.
karena gini prinsipnya kalau misalnya aku stuck dengan satu desain misalnya
Karena gini, prinsipnya kalau misalnya aku stuck dengan satu desain misalnya.
Satu desain untuk satu minggu. Nggak bakal banyak yang belanja sama aku karena aku nih ingin pengen menggapai semua pasar.
Pasar tuh kan ada yang misalnya suka warna pastel, ada yang suka warna ngejreng, ada yang suka baju panjang, baju pendek, macam-macam gitu.
Kalau misalnya aku cuma stuck di satu desain, aku nggak, ya menurut aku nggak bisa berkembang, nggak bisa kayak sekarang kali ya.
Nah, dengan aku punya banyak desain, jadi aku juga belajar dari diri aku sendiri sih.
Jadi kayak kalau perempuan nih, kalau misalnya
jadi kayak kalau perempuan nih kalau misalnya
Pasti kalau di toko itu cuman yang bagus satu, ya dia cuma beli satu.
Tapi kalau yang banyak, bagusnya banyak, pasti akan beli banyak kan.
Tapi saya setuju sih, ini paling mengerti perempuan.
Karena kita kalau lihat lemari kayak nggak punya baju lagi kan ya.
Iya, padahal udah penuh kan lemari kita.
Bagi Raisa, yang terpenting adalah fokus pada kepuasan konsumen dan menjaga kualitas tetap baik.
tidak jarang raisa dan t membuka mata dan telinga untuk menerima masukan dari teman

Dari pelanggan.
Akan model-model yang diinginkan.

soal desain pakaian raisa dibantu dengan kerabatnya diana novita
Raisa dibantu dengan kerabatnya Diana Novita.
Yang memegang peran sebagai kepala produksi pakaian selama

Esa dan Diana terbilang hampir sama.
Meski tidak memiliki latar belakang pendidikan desain,
Namun keduanya suka memadupadankan pakaian agar terlihat menjadi tampilan baru.
Kalau soal desain, biasanya aku sama Raisa itu hunting pergi ke luar negeri.
Ke Bangkok, KL atau Singapura.
Kita di sana tuh ke jalan-jalan ke butik-butik.
Lalu kita lihat-lihat model di sana yang lagi tren apa.
Nanti kita buat.
Oke, jadi mencontoh juga, ngeliat-liat cari referensi ya.
Iya, cuma karena kan kalau di sana biasanya bajunya itu bukan hijab ya.
Jadi ada yang you can see, ada yang lengan pendek.
Nanti kita di sini kita khusus buat hijab ditambahin lagi jadi lengan panjang.
Ide-ide desain yang selalu fresh dan memikirkan selera konsumen juga menjadi kunci.
Apalagi saat ini hasil desain dari Kefa Mauza.
Dipamerkan di sosial media dengan menggunakan jasa model profesional.
Jelas, toko online-nya pun semakin terlihat berkelas.
Raisa dan tim seolah memiliki formula untuk menarik pelanggannya untuk terus membeli lewat media sosialnya.
Salah satu pelanggannya, Sally Rosdiana, mengaku terhipnotis tiap kali Keva Mauza memposting model-model barunya.
Jari tangannya nampak tidak bisa diajak berkompromi untuk langsung berbelanja.

tuh bahkan saya juga suka

Setiap mereka upload tuh aku udah tahu gitu barangnya itu apa aja.
Karena barangnya cepet banget habis kan.
Sally yang baru memutuskan untuk berhijab tahun lalu mendapatkan rekomendasi temannya untuk menggunakan produk Keva Mauza.
Menurutnya, bahan yang dibuat Keva Mauza tidak membuat gerah atau risih.
Untuknya yang baru belajar berhijab.
Sally pun merasa produk-produk Keva Mauza tetap membuatnya tampil.
Ya.
tuh bahkan saya juga suka

Dan alhamdulillahnya sekarang Keva Mauza semakin lama makin bagus kualitasnya gitu.
Walaupun harganya mungkin mengalami sedikit kenaikan ya.
Tapi menurut aku sepadan lah sama bahan yang mereka pakai untuk produksinya.
Oke, sebagai perempuan harus jujur. Sebulan bisa berapa kali belanja di situ?
aku sebulan bisa
Aku sebulan bisa.
1,5 juta sampai 2 juta belanja sama Keva Mauza.
Tidak sedikit pelanggan Keva Mauza yang akhirnya banting setir menjadi reseller produk-produk yang Raisa produksi.
Menjadi reseller online ternyata mampu mendatangkan keuntungan besar dengan resiko yang cukup minim.
Vivi Alivia salah satunya.
Ia sudah menjadi reseller Kefa Mauza bahkan sejak 5 tahun yang lalu.
Vivi jelas sudah merasakan manfaatnya sebagai reseller.
Betapa tidak, para reseller online tidak membutuhkan modal yang cukup besar untuk memulai bisnis, bahkan cenderung gratis.
Sebab reseller tidak perlu untuk menyetok barang.
Sistem dropship lah yang digunakan.
Paling laris apa? Paling laris untuk saat ini baju.
Kalau awal-awal dulu, awal-awal saya buka online shop dan jadi reseller Kevin Moza itu inner hijab dan jilbab.
Soal reseller, Raisa merasa terbuka dengan siapa pun yang ingin menjual kembali produknya dengan menggunakan nama toko online lain.
Sebab artinya akan ada jaringan luas terbuka.
Menurut Raisa, tidak sedikit reseller yang pada akhirnya memperkenalkan produknya ke mancanegara.
Tapi pada intinya, Raisa merasa pada akhirnya usaha yang ia jalankan memiliki manfaat besar.
Tidak hanya untuk diri sendiri, tapi membuat orang lain juga menjadi mandiri.

Titik waktu lulus S2 sempat ada yang nanya, "Raisa," ini reseller yang nanya.
Habis ini mau lanjutin usaha atau mau kerja gitu? Belum tahu, emang kenapa, Mbak?
Dan itu ada bukan satu orang, kayak sekitar dua orang, tiga orangan nanya seperti itu.
Dia bertanya, "Jualan aja dong, soalnya aku udah ngerasain banyak manfaat nih sejak jadi reseller kamu."
Ada yang sempat resign.
Karena anaknya sakit, terus akhirnya dia harus di rumah, tapi kan yang namanya biaya hidup tetap harus dipenuhi.
Akhirnya dia mau nggak mau ya jualan online.
Dan ternyata dengan dia jualan online dan bisa mengurus anaknya, mendapatkan pendapatan, merasa merasa beruntung banget gitu dianya.
Saat ini presentasi penjualan langsung kepada pelanggan dan reseller masih berjalan imbang di toko online milik Raisa.
Loyalitas kepada seluruhnya.
Menjadi kunci agar komunikasi terjalin dan penjualan pun ikut mengalir.
Jalanin yang ada, jalanin yang ada. Kalau kita yang mau yang namanya usaha tuh jangan berpikir ribet lah gitu. Yang ada gunakanlah.
Jalan lebih dari 6 tahun dalam bisnis pakaian muslim online memaksa Raisa untuk terus menambah karya.
Untuk membantunya mengurusi setiap hal yang dibutuhkan.
Saat ini ada lebih dari 45 karyawan yang membantunya.
Cukup banyak bukan untuk sebuah toko online?
Nah, karyawan Raisa kebanyakan adalah anak-anak muda.
Yang terbiasa dengan kegiatan media sosial dan juga warga sekitar, khususnya para ibu.
Penghasilan yang melebihi ekspektasi, Raisa anggap sebagai rezeki.
Rezeki yang harus dibagi pasti.
Meski sudah mempekerjakan cukup banyak karyawan, Raisa masih ingin berbagi.
Dengan memberikan umroh gratis pada karyawan teladan setiap tahunnya.
Dan tahun ini, Henny Viviani yang sudah bekerja selama 3 tahunlah yang beruntung.
Kebetulan aku salah satu yang kepilih buat umroh.
Ya, senang banget sih.
Alhamdulillah, maksudnya nggak nyangka di umur segini dikasih kesempatan buat umroh.
Nggak nyangka deh, pokoknya seneng banget.
Dengan pemesanan dan kebutuhan yang cukup tinggi.
Raisa menggunakan tiga rumah yang jaraknya cukup berdekatan di daerah Tangerang, Banten.
Rumah tersebut digunakan sebagai gudang dan ruang pengepakan serta pengiriman.
Kemudian rumah berikutnya digunakan sebagai kantor dan rumah terakhir digunakan sebagai tempat konveksi.
Saat ini sudah ada lebih dari 700 ribu pengikut pada dua toko online milik Raisa.
Antusiasme pelanggan setiap harinya yang terlihat dalam kolom komentar membuatnya terus bersemangat.
Untuk membuat ide-ide inovatif yang mampu mengakomodir kebutuhan wanita muslimah.
Mau nggak sih?
Iya, itu juga rencana.
Itu kan yang pasti ditunggu sama orang, maksudnya kita memang dimudahkan begitu kan belanja dengan online shop.
Tapi kadang ada orang yang harus coba, harus pegang, harus lihat gitu.
Kemudian ada nggak ide untuk
Kapan ya? Ada banget, itu sudah lama banget.
Kita bingung mau di mana.
Karena waktu aku pernah live dan itu kebanyakan kayak Kak, di Surabaya dong, Kak, di Bekasi dong, di Sidoarjo gitu.
Yaudah deh, akhirnya aku dan tim punya ide gimana kalau kita bazar to bazar.
Jadi sih rencananya pengen bazar ke seluruh Indonesia sampai kita kayak kita survei dulu nih di mana yang paling oke.
Dan bazar sih baru terlaksana di satu tempat di daerah BSD dan responnya sangat bagus.
Next sih kita mau ada beberapa bazar lagi, mungkin masih Jabodetabek sih.
Pertumbuhan bisnis fashion Raisa dengan produk Keva Mauza tentu bukan tanpa sebab.
Raisa menyatakan menjalankan bisnis fashionnya dengan selalu mengedepankan kepuasan konsumen.
Salah satunya dengan jaminan uang kembali jika barang yang dipesan tidak sesuai dengan harapan konsumen.
Next project ke depannya boleh diceritain?
Go internasional. Amin.
Pengen lebih mendunia, terus mungkin nextnya ada Keva Mauza for Kids, terus mungkin banyak yang request.
Karena kan aku kalau photoshoot tuh ya dari head to toe ya.
Jadi ada tasnya, ada sepatunya, mungkin mungkin next ada Raisa Shoes, Raisa Bags.
Jadi minta paket lengkap pokoknya ya.
Karena pengen ya memenuhi semua kebutuhan wanita lah.
Yang menjadi perhatiannya jelas kualitas produk yang cukup detail dan selalu berupaya mengikuti selera dan kebutuhan konsumen.
Kisah sukses bisnis di dunia maya memang menggiurkan untuk dicoba.
Raisa pun sedikit memberikan pesan kepada teman-teman yang juga ingin memulai usaha layaknya dirinya.
Jalanin yang ada.
Jalanin yang ada.
Kalau kita yang mau yang namanya usaha tuh jangan berpikir ribet lah gitu.
Yang ada gunakanlah.
Nggak usah, oh tunggu punya handphone yang keren dulu.
Oh, tunggu punya kamera dulu.
Dari dulu aku awalnya juga pakai handphone gitu.
Jadi kalau mau usaha harus nekat, kreatif, dan ya.
Mentalnya harus baja ya.
Mentalnya harus baja dan harus ya gunakan apa adanya.
Jangan mengeluarkan budget yang terlalu besar di awal usaha.

Media sosial jelas berperan besar memberikan keuntungan untuk Raisa dalam mengelola bisnisnya.
Media sosial mampu mempromosikan usaha dan produknya lebih luas dari jangkauannya.
Namun yang perlu diingat, tidak hanya melulu soal keuntungan dan manfaatnya.
Tapi sebagai pebisnis, Anda juga dituntut untuk memahami juga resikonya berkegiatan di dunia maya.
namun usaha yang membuat kita capek telah cuma berjalan dari masyarakat ke negara kita
risiko kan agak kecil